Langsung kami buka dengan informasi duka telah wafat Buya Ahmad Syafi'i Ma'arif pada hari ini di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping.
Ketua Umum Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Haedar Nasir menyampaikan duka cita yang mendalam atas meninggalnya mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah, Ahmad Syafi'i Ma'arif.
Muhammadiyah dan bangsa Indonesia berduka telah wafat Buya Profesor Dr. Haji Ahmad Syafi'i Ma'arif pada hari ini.
Pukul 10.15 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping.
Dikutip detik.com, mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah sempat mengalami sesak napas.
Buya Syafi'i Ma'arif dibawa ke Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Gamping, Sleman, Yogyakarta untuk mendapat perawatan pada April lalu.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menjenguk mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah Ahmad Syafi'i Ma'arif di kediamannya di Kabupaten Sleman pada Maret lalu.
Sosok Buya Syafi'i Ma'arif merupakan simbol kenegarawan.
Konsistensinya dalam kecintaan pada pemikiran, sikap hidup, dan tindakannya telah dipandang oleh masyarakat luas dan sangat bermakna bagi kehidupan bangsa.